Kita juga menghormati langkah yang diambil oleh semua partai-partai lain.
Kemudian yang ketiga terkait dengan sikap.
Kita semua memahami bahwa.
Sedang menjalani proses konstitusional.
Dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai.
Dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan.
Kita juga menghormati langkah yang diambil oleh semua partai-partai lain.
Dan harapannya nanti kita akan melihat demokrasi kita bisa lebih baik.
Ya. Partai Nasdem menyatakan menerima hasil pemilu.
2024 yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Baik pemilihan anggota legislatifnya.
Maupun pemilihan presiden dan wakil presiden dalam Pilpres.
Partai Nasdem mengucapkan selamat.
Kepada seluruh partai politik peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden pada pemilu 2000.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat.
Kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Kompas TV, independen, terpercaya.